Masukkan ke dalam cangkir yang biasa dipakai sama Anthony.
Wah, memangnya Tuan Antoni sedang dalam perjalanan pulang ya, Nya?
Aduh, kamu nggak usah banyak tanya ya.
Kamu bikin aja sekarang.
Iya, Ran. Aku janji malam minggu besok ya.
Eh, jangan ngambek gitu dong.
Memang dari dulu kalau di foto pasti paling rapi, paling manis tersenyum coba tuh.
Lain coba dengan kakak kembarmu tuh.
Dia kalau di foto lihat.
Lain banget ya.
Gaya pakaiannya saja sudah beda sekali.
Kalian nih masuk taman kanak-kanak.
Eh, bukan, bukan.
SD kelas 1.
Tuh udah kelihatan bedanya.
Alva tuh dari dulu memang gayanya selalu lain.
Kalau inget dia udah pakai.
Nih, di sini aja dasinya udah miring-miring.
Kok dia ngomong sendiri sih?
Coba lihat kamu tuh, aduh rapi banget.
Sorry, sorry, Ran. Aku tadi cuma kaget aja.
Aku lagi ada di depan rumah Eyang. Nggak ada terusannya Tiba-tiba dia ngomong sendiri gitu, aneh kan?
Ya, nanti aku telepon kamu lagi ya. Aku ke Eyang dulu. Bye.
Aduh, Eyang kira foto ini sudah hilang.
Lihat dong, ini foto waktu pertama kali kamu menanam mawar.
Mawar yang begitu indah.
Eyang masih ingat kamu bahagia sekali.
Kok Eyang kelihatan sedih sih?
Ini lagi lihat-lihat foto-foto zaman dulu.
Itu kan foto-foto zaman dulu.
Foto waktu itu kita masih kecil kan?
Terus makanya Eyang nangis kayak gitu.
Jadi tadi Eyang lagi inget-inget.
Eyang sama Antoni suka duduk-duduk di sini.
Kita minum teh sama-sama.
kita cerita eang
Seperti waktu Antoni lagi di sini beneran.
Jadi tadi Eyang suruh Karti.
Supaya kayak beneran dia juga masih ada di sini.
Tadinya Eyang sedih sekali di.
Hati Eyang setengahnya ikut hilang.
Eyang bahagia sekali.
Kalau Eyang emang bener-bener kangen sama Antoni.
Antoni marah sama Eyang, Di.
Antoni seumur umur belum pernah.
Belum pernah marah sama Eyang.
Eyang betul-betul merasa.
Dia sudah meninggalkan Eyang lagi.
Dan lagi mencari Candy sekarang barangkali, Di.
Dan Eyang tidak tahu.
Dia ada di mana?
Kalau masalah Antoni ada di mana sih?
Aku juga tahu, Eyang.
Antoni tuh pasti lagi sama Candy.
Lagi tinggal sama Candy, Eyang.
Rani juga tahu ke rumah Candy di mana, Yang. Ya.
masih di rumah kendi
Antoni kan gak sekeras kepala kayak Alva.
Pasti dia mau kok, Eyang.
Eyang akan menjemput kamu.
Aku tuh udah ada yang punya.
Biarin aku pergi.
Kau mau pergi ke mana pun.
Aku selalu akan ngejar kamu.
Soalnya tuh aku sayang sama kamu, Ken.
Namanya bukan Kanken Kanken Ken Arok.
Nama itu Nevi.
Enggak. Break.
Beri makan dulu.
Udah, abis ini siapin sini yang lainnya.
Ih, kok gak ada telepon dari Candy sih?
HP gue yang rusak.
Tuh kan, sinyal.
aku akan berbual dengan kamu
Ah, si Candy kali.
Apa dia masih marah?
Dia mau marah sampai.
Sampai kapan?
Gue kepikir.
Dia terus lah.
Wah, bego banget sih.
Mungkin aja telepon rumahnya mama yang rusak.
Tuh, telepon rumah mama gak rusak kok.
Terus kenapa ya?
Orang yang terakhir marah-marah dia kok.
Jadi gue yang ribet.
Udah, kamu jangan sedih lagi.
Ya semoga aja keterangan dari tukang daun itu cukup untuk bebasin mama kamu.
Sekalian buat nangkep Pak Codet dan gerombolannya.
Dik, kalau saya diperlukan untuk jadi saksi, saya siap.
Karena pada waktu kejadian, saya lagi makan di warung itu.
Tapi saya tidak apa-apa kok, Dek.
Saya juga mendengar suara mercun.
Mungkin karena saya duduk di pojokan.
Orang jahat itu tidak sempat menaruhkan racun di mangkok saya.
Jadi, Dek, kalau adek perlu bantuan ke saya, kapan pun saya siap, Dek.
Makasih ya, Bang.
Makasih ya, Bang.
Keterangan dari abang itu sangat penting buat kita.
Oh ya, Dek, ibu adik harus sekarang keluar dari penjara.
Bisa diem gak sih?
Eh, gimana kabar besok aja?
Kalau kata si Code dilepas.
Tapi kalau katanya didor.
Apa boleh buat?
Mama takut banget di dalam sana, Candy. Tolong keluarin Mama.
Mereka jahat semua sama Mama, Candy.
Mereka tarik-tarik Mama.
Mereka dorong-dorong Mama. Mama nggak mau lagi di dalam situ, Candy. Udah.
Kamu tenang aja ya.
Bakalan bebasin mama Candy.
Bakal bawa saksi-saksinya ya.
Kenapa harus besok, Candy?
Mama nggak mau lagi masuk ke sana.
Mama mau hari ini keluar, Candy.
Tante sabar ya.
Kita berdua sedang berusaha keras, Tante.
Pokoknya tante harus kuat.
Supaya kita berdua bisa berpikir jernih.
keuntungan tersejarah gini
Nangkap penjahat itu, Tante.
Jam besuk sudah habis. Enggak, saya nggak mau masuk lagi. Saya nggak.
jam besok sudah habis
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.